Inilah video yang menampilkan aksi puluhan siswa Sekolah Menengah Atas Negeri 1 Jongat, Kabupaten Lombok Tengah berjoget ria.
Aksi joget massal ini merupakan kegiatan perpisahan kelulusan siswa yang berlangsung pada Minggu 4 Juli lalu.
Dalam video tampak puluhan siswa berjoget di lapangan sekolah sambil menikmati alunan musik dari seorang disjoki perempuan.
Sesekali mereka disemprot air dari selang berukuran besar layaknya sebuah konser musik.
Para siswa terlihat berkerumun, bahkan beberapa di antaranya tidak mengenakan masker.
Menanggapi video viral ini, Kepala Sekolah Negeri 1 Jongat, Dian Iskandar Jailani mengaku tidak tahu acara ini.
Memang di luar sepengetahuan sekolah. Oh, tidak ada izin artinya ke sekolah? Begini, mereka kan mempunyai
Dua model kegiatan. Yang pertama yang acara formal dan itu tidak ada masalah di sana. Ada izinnya yang
Acara formal itu mereka hanya secara lisan saja mereka memberitahu.
Dan saya melihat tidak ada masalah di sana karena memang segera formal aja. Ya tidak apa-apa.
Dan mereka cuma minta izin 1 jam.
Sementara itu, Kasat Reskrim Polres Lombok Tengah AKP Iputu Agus Indra Permana menyebut,
Jajarannya telah memeriksa sejumlah saksi terkait kasus ini.
Polisi mendalami dugaan adanya pelanggaran protokol kesehatan dalam kegiatan yang digelar di lingkungan sekolah tersebut.
Bahwa untuk saat ini kami sedang melakukan pendalaman berkaitan dengan dugaan munculnya video.
Atau viralnya video di salah satu SMA negeri di Jonggat.
Bahwa di situ terjadi suatu tindakan ataupun dugaan pelanggaran protokol kesehatan.
Di Tasikmalaya, Jawa Barat, seorang tukang bubur bernama Endang juga menjadi viral di media sosial.
Akibat melanggar aturan pemberlakuan pembatasan kegiatan sosial PPKM darurat.
Dalam sidang di tempat, Endang divonis denda 5 juta rupiah karena melayani pembeli makan di tempat.
Denda ini terpaksa ia pilih agar terhindar dari hukuman kurungan selama 5 hari.
Kejadian berawal ketika Endang kedatangan empat pembeli pada Senin malam lalu.
Ia telah meminta keempatnya untuk tidak makan di tempat, namun ditolak.

Patroli PPKM darurat mendatangi sekaligus merahasia warung bubur milik Endang.
Kejadian ini justru mengundang simpati masyarakat dan warganet.
Mereka beramai-ramai membantu Endang dengan cara memborong dagangannya.
Dan memberikan sumbangan. Tim Liputan CNN Indonesia.